Jembatan penyeberangan orang dan zebra cross.
Merupakan fasilitas untuk menjaga keselamatan para pejalan kaki.
Namun ternyata masih banyak pejalan kaki yang tidak menggunakan fasilitas tersebut.
Padahal aturan penggunaannya sudah tertulis dalam undang-undang.
Beserta sanksi yang diberikan.
Dalam rangka mewujudkan tata kehidupan kota yang tertib dan aman.
Diperlukan adanya pengaturan dalam ketertiban umum.
Tak hanya kendaraan bermotor,
Pejalan kaki juga memiliki kewajiban tertib saat menggunakan jalan.
Seperti di kawasan Jatinegara ini.
Masih banyak pejalan kaki yang tidak tertib dengan menyeberang tidak pada tempatnya.
Hal ini juga terjadi di kawasan Senen, Jakarta Pusat.
Para pejalan kaki lebih memilih menyeberang di bawah JPO.
Bahkan rela memanjat pagar halte melewati busway.
masuklah ke mana
Kalau jembatan. Aduh.
Telat.
Telat.
Mana?
Masuklah.
Kerja.
Celaka.
Apa?
Iya.
Aman, emang.
Sekali doang. Sekali doang. Oh, terus terusnya? Ke sono.
Bang. Lu tahu ada aturannya?
Banyaknya pengguna jalan khususnya pejalan kaki.
Yang masih tidak mengindahkan sarana dan aturan yang telah dibuat.
Rata-rata beralasan capek menaiki JPO dan ingin lebih cepat menyeberang.
Beberapa pejalan kaki lebih memilih menyeberang melewati jalan raya.
Bahkan melewati
Tidak menggunakan jembatan penyeberangan orang.
Dengan alasan capek harus menaiki anak tangga.
Takut berkeringat dan lain-lain.
Saat ini saya sedang merasakan menaiki jembatan penyeberangan orang.
Di kawasan Jatinegara.
Memang sedikit mengeluarkan tenaga.
Berkeringat terasa capai.
Namun setidaknya keselamatan pejalan kaki lebih terjamin.
Dan tidak ada salahnya jika kita berolahraga, bukan?
Dasar hukum penindakan bagi pejalan kaki sejatinya telah tertuang.
Dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Serta hukum pidananya diatur dalam pasal 282.
ada pun tertulis dalam perda nomor delapan tahun dua ribu tujuh belas
Tentang ketertiban umum.
Bagi mereka yang tidak mematuhi perintah tersebut.
Bisa dikenakan tadi pasal 282 Undang-Undang Nomor 22 2009.
Itu ketentuan pidana adalah.
satu bulan dan berdanda paling banyak adalah rp dua ratus lima puluh
Kemudian di Perda.

Pasal 2 ayat 1 2 juga sudah diatur juga.
Itu ketentuan pidana adalah 10 hari sampai 60 hari.
Kemudian dendanya bisa dari mulai 100.000 sampai 20 juta.
Sangat jelas, para pejalan kaki yang menyeberang tidak pada tempatnya.
Dapat ditindak tegas baik oleh pihak kepolisian.
Ataupun Satuan Polisi Pamong Praja.
Diharapkan pengguna jalan yang tidak tertib ini.
Sadar akan aturan agar ketertiban dan keselamatan pengguna jalan.
Rizky Renardi, Jakarta.